Tim gugus tugas COVID-19 tingkat Kabupaten Bogor akan melakukan rapid test terhadap warga.
Yang menghadiri aksi panggung Raja Dangdut Rhoma Irama di Desa Cibunian, Kecamatan Pamijahan, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Bupati Bogor, Ade Yasin menambahkan, pihaknya akan tetap melakukan pemanggilan dan melanjutkan proses hukum ke Polres Bogor.
Terhadap Rhoma Irama serta panitia acara hajatan keluarga Surya Atmaja tersebut.
Roma serta panitia terancam diproses secara hukum karena telah melanggar aturan Perbub nomor 35 tahun 2020.
Tentang kegiatan yang mengumpulkan massa di suatu wilayah yang terinfeksi COVID-19 atau zona merah kecamatan.